Asap tebal kembali muncul dari tangki milik Pertamina Refinery Unit 4 Cilacap yang terbakar Sabtu pagi.
Asap tebal ini bahkan terlihat hingga jarak 4 km dari lokasi kebakaran.
Asap diduga berasal dari salah satu titik kebakaran yang masih belum bisa dipadamkan.
Saya melihat dari jarak kurang lebih 500 sampai mungkin 1 km.
Kepulan asap hitam masih terlihat, bahkan dari dekat api juga masih terlihat berkobar.
Dan tentunya ini mengklarifikasi bahwa pemadaman atau kebakaran yang tadi malam dinyatakan padam.
Faktanya sampai dengan siang ini masih terjadi kebakaran.
Munculnya asap dari tangki di area 39 Pertamina RU4 Cilacap jadi tontonan warga sekitar.
Pasalnya, tangki ini sebelumnya sempat padam, namun tiba-tiba kembali mengeluarkan asap tebal.
Sejumlah polisi pun berjaga di pintu masuk menuju area tangki yang terbakar.
Beberapa pekerja yang akan masuk wilayah tangki diperiksa petugas.
Sementara itu terkait penyebab kebakaran, Kapolres Cilacap AKBP Leganek Mawardi.
Mengatakan pihaknya dibantu tim Laboratorium Forensik Polda Jawa Tengah saat ini masih melakukan penyelidikan.
Untuk penyelidikan yang lanjut, kita akan berkoordinasi.
Kita mulai dari mencari kumpulkan saksi-saksi yang dalam bukti yang.
Ada. Kemudian jika diperlukan akan kita minta bantuan dari laboratorium forensik maupun dari Inafis. Sementara itu.
Meski asap kembali muncul dari tangki yang terbakar,
Manajemen Humas Pertamina.
Refinery Unit 4 Cilacap, Hatim Ilwan menjamin produksi dan pasokan bahan bakar minyak tidak terdampak.
Pasalnya, tangki yang terbakar bukan berisi BBM.
Melainkan benzen sebagai bahan dasar pembuatan petrochemical.
Kendati demikian, pihaknya masih berusaha memadamkan api dengan menerjunkan 50 petugas damkar.
Peristiwa ini tidak akan berdampak terhadap suplai kebutuhan BBM dan LPG yang biasa.

sebagai mana diketahui kilang pertamina refinery unit empat cilacap jawa tengah terbakar jumat malam
peristiwa terbakarnya tangki terjadi saat hujan deras disertai petir
api sempat padam setelah puluhan petugas damkar dibantu personel tni polri dan sapo pp dikerahkan ke lokasi kejadian
Peristiwa terbakarnya tangki terjadi saat hujan deras disertai petir. Api sempat padam setelah puluhan petugas damkar dibantu personel TNI Polri dan Satpol PP dikerahkan ke lokasi kejadian.
Meski kobaran api berhasil dikendalikan, masih ada satu titik api yang belum padam.
Petugas damkar pun masih disiagakan untuk mendinginkan tangki yang terbakar.
Tim Liputan CNN Indonesia.